Pandemi COVID-19 yang melanda tanah air tidak lantas membuat para pejabat publik memiliki rasa kepekaan yang tinggi.
Pasalnya banyak anggaran daerah yang kerap dihambur-hamburkan untuk menunjang fasilitas mewah.
Para pejabat mulai dari mobil dinas kepala daerah bernilai miliaran rupiah.
Baju dinas bermerek anggota dewan, hingga pembangunan rumah dinas bupati yang angkanya fantastis.
Salah satunya adalah pembangunan rumah dinas Bupati Penajam Paser Utara di Kalimantan Timur.
Yang nilai proyeknya mencapai 34 miliar rupiah.
Di mana empati para pejabat di tengah masa sulit pandemi?
Untuk mengulasnya kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Robert Endi Jewang.
Anggota Ombudsman Republik Indonesia. Selamat sore, Pak Robert.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Oke, sayang sekali kami sudah berupaya untuk menghubungi dan juga mengundang.
Bupati Penajam Paser Utara Abdul Ghafur Masud.
Tapi sampai detik terakhir, sampai kita berdiskusi dan berdialog di sini.
Pak Bupati yang semalam.
Sampai tadi pagi sudah mengiakan, mengkonfirmasi, tiba-tiba tidak mengangkat telepon dari kami.
Semoga beliau sehat selalu. Saya ingin langsung bertanya kepada Ombudsman, kepada Pak Robert.
Pak Robert, bagaimana kemudian Ombudsman melihat alokasi anggaran pembangunan rumah dinas?
Yang nilainya mencapai 34 miliar rupiah.
Nanti kita akan bahas juga bahwa ini bukan hanya terjadi di Penajam Pasir Utara.
Tapi ada fasilitas fasilitas mewah yang terjadi di wilayah wilayah lainnya.
Silahkan Pak Robert.
Ya, kasus di Penajam Paser Utara ini sebenarnya
Puncak dari gunung es saja, Mbak Rifana ya.
Ini banyak terjadi di berbagai tempat, berbagai daerah begitu ya.
Nah, terkait yang di Kabupaten PPU, ini singkatannya Kabupaten PPU ya.
Ini memang harus dilihat dari dua sisi.
Pertama, saya ingin mengatakan dulu secara normatif.
Memang peraturan pemerintah 109 tahun 2000 itu mengatur tentang hak bupati atau wakil bupati ya dalam kasus ini.
Untuk mendapatkan rumah jabatan dan juga fasilitas yang lain begitu.
Dan juga secara faktual, saya kebetulan beberapa kali ke sana.
Memang juga agak aneh karena kabupaten ini sudah hampir 20 tahun.
Pemekaran tahun 2002 gitu, belum juga punya rumah jabatan.
Jadi ini memang kondisi faktual sekaligus juga ketentuan normatif.
Itu saya kira sampai di situ tidak masalah.
Jadi masalah kemudian adalah tentu soal nilainya yang sangat fantastis 34 miliar itu.
Itu pun belum selesai juga, ya masih ada tambahan-tambahan di luar itu nanti.
Tetapi konteks besar yang saya kira sebagai seorang kepala daerah ya.
Bupati itu adalah pemimpin yang mestinya punya sensitivitas terhadap situasi yang sedang kita hadapi hari ini.
Di situlah batu uji kepemimpinan dia untuk misalnya melihat apakah agenda agenda besar lain itu sudah terpenuhi atau tidak.
Misalnya, Ombudsman baru.
Menyelesaikan investigasi atas prakarsa sendiri atau investigasi atas inisiatif sendiri di kabupaten ini terkait dengan pembangunan rumah ini.
Dan khususnya kemudian kaitan ke biaya biaya yang lain.
Misalnya gini, hingga hari ini kabupaten ini masih menunggak pembayaran atas insentif tenaga kesehatan.
Dan juga honor bagi vaksinator.
Catatan kami menunjukkan.
Bahwa sejak Agustus tahun lalu.
Jadi sudah hampir setahun ini.
Ini tunggakan itu belum terbayarkan.
Jumlahnya juga cukup besar gitu ya.
Dan dalam kacamata ombudsman.
Ini kemudian dianggap sebagai maladministrasi.
Karena ada penundaan berlarut terhadap kewajiban dari Pemda.
Dari Kabupaten PPU.
Untuk membayarkan insentif terhadap nakes dan honorarium untuk vaksinator.
Dan bahkan juga.
Tambahan penghasilan bagi PNS.
Coba saja misalnya melihat komentar publik dan para pegawai.
Yang ada di YouTube sebuah televisi.
Merespon pernyataan Bupati.
Boleh saja kemudian bupati akan memberikan argumentasi apologetik.
Di mana itu bukan kewajiban.
Dan jumlahnya juga tidak sefantastis yang diduga.
Tapi kan tetap saja substansi kasusnya adalah bahwa.
Satu sisi ada ironi.
Bangun rumah yang sangat mewah.
Tapi pada sisi lain.
Kita kurang memperhatikan garda depan.
Penanganan atau penanggulangan COVID ini.
Di mana tenaga kesehatan itu merupakan elemen yang sangat kunci.
Dan kita kurang memperhatikan sisi itu.
Itu terjadi di PTU dan juga di daerah-daerah lain, Pak Rifana.
Kemudian Anda mengatakan ada potensi maladministrasi di situ ya.
Selain potensi maladministrasi,
Apakah kemudian pengalokasian anggaran
Yang sangat besar untuk pembangunan rumah dinas ini.
Juga ada potensi celah korupsinya?
Wah, kita nggak tahu.
Kita nggak sampai ke sana.
Ya, tentu ada pihak yang lain.
Meskipun selalu ada asumsi gitu ya.
Modus di banyak daerah, bukan di PTU ya.
Saya tidak bicara itu secara umum.
Modus di banyak daerah adalah biasanya.
Dibuat program program atau proyek proyek berskala besar gitu.
Dan semakin besar suatu proyek.
Itu makin besar celah.
Kemudian ada rent seeking.
Ada penyimpangan dan sebagainya.
Nah, untuk bisa memastikan ini.
Memang aparat penegak hukum yang kemudian akan masuk.
Saya kira didahului oleh misalnya pemeriksaan dari sisi keuangan oleh BPK.
Tapi ini sisi lain yang tidak menjadi bagian dari perhatian ombudsman itu.
Pak Robert, selain di Penajam Pasir Utara,
Apakah kemudian Ombudsman juga mendapat laporan?
Banyak pejabat publik yang memilih menghabiskan anggaran.
Ataupun APBD-nya untuk mendapatkan fasilitas mewah di tengah pandemi COVID-19.
Kita saja bisa mendapatkan informasi itu dari media sosial.
Dan juga media bahwa ada beberapa pemerintah provinsi.
Kemudian ada beberapa anggota DPRD yang menghabiskan banyak anggaran.
Untuk mendapatkan fasilitas mewah.
Itu juga didapatkan datanya oleh Ombudsman?
Ya, saya kira tanpa harus bekerja secara khusus untuk menginvestigasi ini.
Kita semua bisa dengan kasat mata bisa melihat ya.
Mbak Rifana ya, misalnya di Provinsi Sumatera Barat.
Pengadaan mobil dinas, kemudian di Kota Tangerang.
Kita saja ini, kemudian juga daerah-daerah lain.
Saya kira ini seperti yang tadi saya sampaikan.
Ini hanya puncak dari gunung es yang merupakan fenomena umum.
Di banyak daerah yang saya kira kalau itu terjadi selama ini.
Mungkin kita masih dalam tanda kutip masih sekedar bisa mengelus dada.
Tapi ketika itu terjadi di tengah masa pandemi, ketika kemudian perintah untuk
Realokasi anggaran dan refocusing program untuk semua biaya.
Semua perencanaan itu sejauh mungkin diarahkan bagi upaya untuk penanggulangan COVID.
Terkait dengan membangun sistem kesehatan yang kuat.
Pengadaan alat kesehatan, jaminan perlindungan sosial dan sebagainya.
Elit birokrasi kita menunjukkan sikap atau perilaku hidup yang berfoya foya.
Yang membangun sesuatu yang fantastis dengan nilai yang tidak masuk akal misalnya.
Maka di sinilah saya kira yang namanya asas kepatutan dan asas keadilan bagi publik itu tercidrai.
Dan sisi lain ini juga menunjukkan kualitas kepemimpinan para elit politik kita.
Yang memang hari ini masih pada standar yang mengecewakan.
Ini saya kira apa yang terjadi di PPU, apa yang terjadi di Sumatera Barat dan sebagainya ini.
Hendaknya menjadi pelajaran bagi para pemimpin kita bahwa.
Batu uji kepemimpinan itulah pada sikap otentik dia untuk bisa melihat dan merasakan soal penderitaan masyarakat, penderitaan rakyat.
Pemimpin politik kita itu berasal dari rakyat, dipilih oleh rakyat.
Maka kemudian memang sensitivitas itu harus benar-benar di atas standar rata-rata gitu.
Ini bukan pejabat pemerintahan biasa.
Tetapi ketika itu ditunjukkan oleh elit politik.
Ini sesuatu yang saya kira pada tingkat tertentu membuat publik marah juga gitu.
Kita tunggu nanti bagaimana sensitivitas dan juga empati para pejabat publik.
Apakah kemudian masih ada begitu ya?
Kita tunggu karena masyarakat tentu saja terlukai dengan apa yang dilakukan oleh para pejabat publik kita.
Dengan menghambur-hamburkan anggaran untuk mendapatkan fasilitas mewah.
Terima kasih sekali Pak Robert Endi Jaweng, anggota Ombudsman Republik Indonesia.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom.
Sore hari ini. Sehat selalu, Pak Robert.
Sama-sama Mbak, salam sehat selalu.